Jumlah kematian akibat virus corona di Indonesia menembus angka 10.000 jiwa.
Kamis 24 September, pasien COVID-19 yang meninggal dunia bertambah sebanyak 128 orang.
Dengan bertambahnya jumlah pasien meninggal, protokol kesehatan saat prosesi pemakaman.
Harus diikuti dengan ketat tidak hanya oleh petugas tetapi juga oleh keluarga pasien.
Epidemiolog Universitas Indonesia Triunis Miko Wahyono menjelaskan,
Petugas pemakaman termasuk penggali makam dan juga sopir ambulan.
Wajib menggunakan APD saat prosesi pemakaman.
Area pemakaman sebaiknya disemprot disinfektan setelah pemakaman jenazah.
Hal itu bisa mengurangi waktu hidup virus di medium tanah dari 48 jam.
Jika dibiarkan begitu saja, menjadi 8 sampai 6 jam jika area disemprot disinfektan.
Keluarga pasien diperkenankan menyaksikan prosesi penguburan jenazah COVID-19.
Dari jarak dekat, tetapi tetap harus menggunakan alat pelindung diri.
Jika tidak tersedia APD,
Maka pelayat hanya bisa menyaksikan dari jarak aman yakni minimal 10 meter.
Posisi pelayat juga sebaiknya berlawanan dengan arah angin.
Untuk menghindari potensi penyebaran droplet yang sudah mengering dan menjadi partikel. Droplet yang atau cairan yang kemungkinan udah mengering itu menjadi partikel bisa dibawa oleh